Wakil Ketua Komisi 3 Desmond Mahesa mempertanyakan alasan Presiden Joko Widodo memberikan grasi.
Kepada terpidana korupsi mantan Gubernur Riau Anas Ma'mun.
Alasan pemberian gerasi ini harus jelas dan sesuai dengan aturan.
Alasan pemberian grasi berupa potongan masa tahanan terhadap Annas Maamun harus disebutkan secara jelas. Sebenarnya saya ingin poin-poin
Apakah karena kondisi kesehatan atau alasan yang lain?
Jika alasannya tidak jelas, maka hal itu bertentangan dengan upaya pemberantasan korupsi yang kerap disampaikan oleh Presiden Joko Widodo.
Desmond juga mempertanyakan apakah betul gerasi itu atas usulan Presiden atau rekomendasi Kementerian Hukum dan HAM. Itu yang sebenarnya. Karena dalam undang-undang
Presiden Joko Widodo memberikan grasi berupa pengurangan masa tahanan 1 tahun kepada Annas Maamun. KPK baru adalah segitiga. Dari sekian kasus yang numpuk yang tidak terselesaikan
Sehingga masa kurungan Anas menjadi 6 tahun penjara.
Kalau tanggapan saya, kalau kita bicara konstitusi.
Saja, hak itu kan diberikan oleh Undang-Undang Dasar kita kepada Presiden.
Yang jadi soal adalah pemberian ini logis atau tidak.
Karena logis atau tidak dalam catatan orang ini sakit atau tidak.
Kondisi ujur nggak seperti dalam kasus Saukani dikasih grasi itu, pengampunan.
Nah, kalau tidak sakit,
Berarti presiden memberikan ini.
Ya. Tidak sensitif dengan pemberantasan korupsi.
Berbanding terbalik dengan statement beliau tentang pemberantasan korupsi.
Ini kan yang harus kita pertanyakan.